Puluhan warga perumahan Babatan Pilang Wiyung, Surabaya Senin siang menggelar aksi demo.
Warga menolak proyek pembangunan sudetan sungai karena dinilai justru dapat menyebabkan perumahan mereka banjir.
Dengan membawa poster penolakan pembangunan sudetan sungai di Jalan Raya Wiyung,
Belasan warga perumahan Babatan Pilang, Surabaya gelar aksi demo.
Warga menolak proyek sudetan sungai sebelum ada kejelasan kompensasi perbaikan saluran dan bozem.
Di dalam perumahan.
Warga khawatir jika pembangunan sudetan sungai dikerjakan tanpa ada kompensasi perbaikan saluran air dan bozem.
Air kiriman dari sudetan sungai justru akan membanjiri ratusan rumah warga di dalam perumahan.
Sebelumnya, warga sudah melayangkan protes kepada dinas terkait tentang masalah dan yang dikhawatirkan oleh warga.
Namun hingga kini belum ada respon dari Pemkot Surabaya.
Pihak pengurus RW 5 sudah melayangkan surat kira-kira sudah 6 bulan, 7 bulan yang lalu.
Sampai sekarang pun juga tidak ada tanggapan balasan bahwa itu ditolak atau disetujui.
Menanggapi protes warga, Pemkot Surabaya menyayangkan aksi tersebut.
Karena proyek sudetan justru untuk mengatasi masalah banjir di daerah tersebut.
Keluhan masyarakat terkait sudetan.
Sebenarnya itu sudah kita perhitungkan pada pembangunan nanti itu akan justru membuat warga Wiyung tidak lagi akan kena banjir.
Karena sungainya akan kita perbesar.
Sekarang ini kan sungainya menyempit di sana.
Protes warga ini terjadi karena lokasi.
Lokasi perumahan mereka lebih rendah dibandingkan dengan perumahan dan jalan raya.
Belum lagi kondisi saluran air yang akan digunakan untuk sudetan sangat dangkal dan menyempit.
Bahkan setiap musim hujan tiba, lokasi perumahan ini selalu menjadi langganan banjir.
Wahyu Pratama, Surabaya.